Usai menjalani pemeriksaan selama 4 jam oleh penyidik Direktorat Tindak Pidana Cyber Bareskrim Polri.
Penyanyi Rizky Febian keluar dari gedung Bareskrim Polri pada Rabu petang.
Dalam pemeriksaannya, anak komedian Sule itu dicercar 19 pertanyaan oleh tim penyidik.
Menanggapi dirinya ikut terseret dalam kasus penipuan investasi ini hingga diperiksa polisi.
Rizky Febian menyebut akan menjadikan peristiwa ini sebagai pelajaran hidup.
Rizky Febian adalah salah satu publik figur yang menjadi saksi atas kasus penipuan berkedok.
Investasi binary option Quotex dengan tersangka Doni Salamanan.
Tersangka Doni Salamanan sempat menyampaikan permintaan maafnya kepada masyarakat.
Terutama terhadap korban dalam konferensi pers yang digelar pada Selasa lalu.
Binary option atau forex, kripto, dan lain sebagainya. Besar harapan saya masyarakat Indonesia bisa memaafkan semua kesalahan saya. Kemudian yang kedua, saya ingin juga memohon doanya kepada teman-teman semuanya di seluruh masyarakat Indonesia ini.
Agar sanksi terhadap saya bisa diringankan.
Doni juga mengimbau para trader untuk berhati-hati dalam berinvestasi agar tidak menjadi korban penipuan investasi.
Penyidik turut memamerkan sejumlah barang mewah yang disita dari aset Doni.
Doni resmi ditetapkan sebagai tersangka dan ditahan oleh polisi sejak Selasa 8 Maret lalu.
Yang berafiliasi dengannya dalam melakukan trading.